Peselancar Indonesia Ketut Agus tampil gemilang hingga menjadi juara dalam ajang World Surf League Qualifying Series La Union International Pro.
Dalam ajang yang berlangsung di pantai Urbiztondo, San Juan, Filipina, Kamis 26 Januari, Ketut menjadi yang terbaik di kategori men's shortboard.
Peselancar 22 tahun asal Bali itu mencatat nilai 18,25. Unggul jauh atas rivalnya di final Tenshi Imawi asal Jepang dengan nilai 13.
Dalam perjalanan menuju final, Ketut Agus sempat mengalahkan peselancar Indonesia lainnya, yaitu Oni Anwar pada babak perempat final.
Qualifying Series merupakan salah satu jenjang untuk kualifikasi Olimpiade.
Dalam kualifikasi level Asia ini, Ketut harus masuk posisi.
Lima besar untuk dapat maju ke Challenger Series yang diikuti 80 peselancar dari seluruh dunia.
Selanjutnya, peselancar di Challenger Series harus masuk 10 besar untuk masuk tur dunia seperti yang telah diraih peselancar Indonesia lainnya, Rio Waida.
Tactic was simple. I just relaxed there, trying to get a really good wave.
I really need this point for make it to the Challenger Series.
Kemenangan Ketut di qualifying series La Union Filipina.
Mendongkrak posisinya dari urutan ke-15 ke peringkat ketiga.
Ketut harus mempertahankan prestasinya hingga kualifikasi Challenger Series 2023 berakhir pada 30 Maret mendatang.